Pengungsi yang hendak menggunakan jalur udara dengan menaiki pesawat komersil menumpuk di Bandara Sis Al Jufri Palu Sabtu siang.
Hal tersebut disebabkan kurangnya muatan yang diangkut oleh pesawat komersil hingga beberapa di antaranya harus menunggu sejak hari sebelumnya.
Ratusan pengungsi di Palu Sulteng terlihat memenuhi di terminal keberangkatan domestik Bandara Sis Al Jufri Palu pada Sabtu siang tadi.
Penumpukan terjadi karena banyaknya penumpang yang belum juga diberangkatkan oleh pihak maskapai komersial karena berkurangnya jumlah muatan.
Akibat armada pesawat yang dapat mendarat di Palu hanyalah pesawat berukuran kecil.
Beberapa penumpang yang hendak mengungsi keluar kota pun terpaksa menunggu bahkan tidur di Bandara Sis Al-Jufri dengan ketidakjelasan waktu keberangkatan ke kota Makassar.